Pasca adanya dugaan malpraktek, Puskesmas Pembantu Dayeuhluhur Sukabumi, Jawa Barat tutup.
Dan kegiatan praktek dialihkan ke Puskesmas Inti.
Warga yang akan berobat pun banyak yang terpaksa kembali ke rumah.
Puskesmas pembantu tutup sejak adanya warga yang seluruh tubuhnya melepuh.
Akibat meminum obat yang diberikan oleh puskesmas pembantu.
Sejak ramai diberitakan tentang warga yang kulitnya melepuh.
Setelah minum obat pemberian dari puskesmas pembantu.
Puskesmas Pembantu Dayeuhluhur, Kecamatan Warudoyong, Kota Sukabumi pun tutup praktek.
Sebuah tulisan terpampang di pintu utama yang menyebutkan puskesmas tutup.
Dan dialihkan ke Puskesmas Inti di Kelurahan Benteng, Kota Sukabumi.
Kondisi korban saat ini masih kritis.
Dan dirawat di ruang.
Intensive Care Unit atau ICU RSUD Samsudin, Kota Sukabumi.
Sementara itu, Dinas Kesehatan Kota Sukabumi menjenguk Al-Fatimah.
Pasien penderita penyakit Stephen Johnson di ruang ICU Rumah Sakit Samsudin.
Sejak masuknya ke ruangan ICU substeril, kondisi pasien terus menurun.
Untuk memulihkan pasien yang mengalami luka melepuh seluruh tubuh mencapai 90%.
Pihak rumah sakit menurunkan dokter spesialis kulit, spesialis kelamin, dan bedah plastik.
Sementara itu, untuk menyimpulkan penyebab sindrom Stevens-Johnson,
Yang terbilang langka di dunia.
Dinas Kesehatan Kota Sukabumi membentuk tim investigasi.
Ini tergantung pada sensitivitinya tiap personil.
Reaksi yang terjadi ini kita sedang eksplor.
Jadi kita harus cari tahu dia sebelumnya makan apa.
Jadi maksudnya minum obat apa.
Walaupun memang secara akademis masih yang banyak kasusnya adalah karena reaksi obat.
Sementara pihak Dinas Kesehatan akan memprioritaskan keringanan biaya pengobatan pasien.
Yang terpapar sindrom Stevens Johnson yang cukup langka ini.
Dari data Dinas Kesehatan Kota Sukabumi pada tahun 2017 ini,
Terdapat dua pasien yang terpapar sindrom Stevens Johnson.